Seorang muslim marahan lebih dari 3 hari.

Dia ini pinter masak.
Dan pinter sekali jahit.
Nah, kalau ini namanya Damayanti.
Cantik luar biasa.
Dia itu calon apotek.
Nanti kamu kan tinggal dipertemukan ta'aruf sayang.
Gak usah pakai proses pacaran-pacaran segala.
Dia ini apoteker.
Abang kan dokter.
Nanti abang buka praktek dokter.
Lalu istri kamu buka apotik, Bang.
Udah tahu si abang ini anti obat.
Masa sih calon istrinya apoteker?
Udahlah, Put.
Kamu pilihin buat abang aja ya.
Bang, kok jadi Putri?
Emangnya Putri apa yang mau cari calon istri?
Udah kamu lihat aja.
Udah kamu lihat aja.
Kalau yang ini aja gimana?
Mukanya tuh bang soleha sekali.
Nilai kamu bagus, tapi jangan cepat puas.
Kamu ada kenaikan, tingkatkan terus belajar kamu ya.
Dan ini yang luar biasa.
Itu adalah hasil nilai-nilai kalian selama semester ganjil terakhir.
Sampai ketemu minggu depan.
Siapkan alat-alat praktikum kalian.
Kok kamu bisa dapat empat lagi sih?
Lihat nilai jeblok kayak gini.
Nafsu makan gue berkurang.
Dan pasti nyokap gue kira gue kena anoreksia.
Badan lo segede spring bed kayak gini masih bisa kena anoreksia.
Itu malu gak ngigo, Lin?
Ica, tunggu.
Dulu. Apaan sih, Put? Aku mau
Cak, eh Put, tungguin.
Aku mau ngomong dulu sama Ica.
Kita tuh udah dieman 3
Kalian tahu, di kelas ini cuma kalian yang nilainya di bawah standar.
Kalau terus terusan begitu, kalian nggak akan naik kelas.
Ingat ya, pelajaran fisika ini adalah pelajaran utama dalam jurusan kalian.
Oke, Bapak bisa bantu kalian.
Minggu depan kalian ikut ulangan perbaikan.
Tapi kalau nilai kalian masih juga jeblok, Bapak nggak bisa bantu kalian.
Dan kalian akan tinggal kelas.
Mau nggak kita makan mie ayam bareng yuk? Yuk, yuk.
Nak, sekarang aja yuk ngomong sama Icanya.
Put, males gue. Lo aja deh mendingan.
Ya udah, kita berdua.
Udah deh, yuk.
Tungguin gue.
Nungguin lo kapan kelarnya.
Lagian kata lo kalau nilai jeblok mau turun nafsu makannya.
Ini nggak pakai obat penurun nafsu makan kan?
Putri, kalau lihat nilai jeblok emang gak nafsu makan.
Tapi kalau lihat makanan ya nafsu lah.
Lagian ngapain sih dipikirin gak naik kelas naik kelas?
Kalau misalnya gue nggak naik kelas nih, gue bisa pindah sekolah kok.
Eh, tapi tar dulu deh, Put.
Kalau misalnya gue pindah sekolah, berarti kan gue udah gak bisa ngeliat muka lo lagi.
Mana minggu depan gue harus ulangan susulan lagi.
Makanya lo tuh belajar lebih giat sama sholat tahajud.
Tuh, gimana Allah mau nolongin coba?
Kalau kamunya aja gak usaha sama gak mau minta pertolongannya dia.
Gini nih, gue pernah dengar arti surat Al-Fatihah ayat kelima.
Hanya kepadamulah kami menyembah dan hanya kepadamulah kami memohon pertolongan.
Sesungguhnya hanya Allah yang bisa menolong hambanya.
Eh, gimana kalau lo lesin gue aja? Lo mau kan ajarin gue?
Eh, Pok, Pok, Pok. Ayo ikut les juga ya.
Ntar kalau pohon rambutan aneh panen, aneh bagi deh.
Idih, gue ogah sih belajar sama kutu rambut.
Dah gue dikatain kutu rambut. Paye biangnya kingkong.
Makan, makan.
Ayo dimakan.

Udah tau tuh cowok gue.
Ini lagi berantem mulu.
Ntar kalau lecet gimana?
Apaan sih lo? Diem deh.
Jangan kegenitan sama cowok orang.
Tao.
kalo itu levelnya dia bukan dia
Bubar gak? Bubar.
Put, apaan sih?
Lo kok so baik banget deh.
Kita tuh marahan kayak gini udah hampir 3 hari loh.
Gak baik seorang muslim marahan lebih dari 3 hari.
Kak, tolong deh.
Aku tahu kok kamu bukan pemarah.
Kalau emang aku bikin kamu kesel.
Tapi aku sama sekali gak ada niat buat nyakitin kamu.
Kamu itu sahabat aku.
Kamu ingat gak kata-kata yang sering kita dengar?
Kalau marah itu cepet tua.
Terus kalau marah jiwa kita jadi lemah.
Jadi gampang banget dipengaruhin setan.
Putri, emang kamu pikir jiwa aku lemah?
Ya kalau jiwa aku lemah ya itu urusan aku lah.
Itu hak aku.
Pokoknya mulai sekarang aku gak mau anggap kalian sahabat aku lagi.
Ca, jangan kayak gitu lah, Ca.
Put, aku tahu niat kamu baik.
Aku tahu kamu gak mau lihat aku kecentilan.
Tapi ini nih angka 10 di belakang aku.
Yang aku nggak bisa terima kata-katanya.